Kok cuma segini, Bang? Gak sesuai perjanjian nih, Bang. Lagi mana sih?
Ya elah. Lu pada nggak ada bersyukurnya ya. Itu juga udah cukup. Tapi kalian tenang aja.
Ya, nanti kalau tanah gua Eh, siapa yang pesen pitras? Perasaan tadi ngejahit baju.
Tanah di TPU daerah kita ini sudah sangat padat.
Ya, ada baiknya dari yayasan beli sebidang tanah lagi lah. Yang luas buat TPU baru.
Iya, Pak RT. Saya juga mikirnya begitu.
Tapi belum ada yang mau jual tanahnya untuk dijadiin TPU.
Aduh, begitu ya Pak Ali ya?
Repot juga ya.
Itu apa celang-celangan putih lompat-lompat?
Itu Pali tuh.
Ih, sebelah situ lihat tuh yang putih-putih.
Ih, si Pak Ali mah.
Ada lagi nih dua.
Satu, dua, tiga, empat.
Apa itu, Pak RT?
Nggak tahu lompat-lompat putih.
Aduh, ada di depan kita ini satu.
Eh, kamu kan udah dimakamin baik-baik.
Kenapa ngajeng juragan kita?
Saya nggak tahu, Pak RT.
Sumpah Pak RT, saya nggak tahu.
Tenang, Pak Ali.
Dalam keadaan gini, kita nggak boleh takut, apalagi panik.
Yang penting mah kita lari aja.
Kabur, Pak Ali.
Aduh, jeung pingsan itu.
Aduh, aceleng-acelengan kamu teh.
Pak Ali sing ikhlas we Pak Ali lah.
Kak, jangan ngambek dong.
Masa persahabatan kalah sama Kak Bella?
Rusak cuma gara-gara sepele.
Kamu lihat sendiri kan?
Kakak udah minta maaf.
Tapi Bellanya gak minta maaf.
Ya jadi aku kesel lah.
Nanti dia juga balik lagi di suatu hari minta maaf.
Kamu selalu seneng.
Kamu juga bener sih.
Tapi kakak kesel cuma gara-gara pocong itu.
Nah, gitu dong.
Mami, bangun, Mami.
Mami barusan pingsan gara-gara didatengin pocong ke sini.
Kita harus cari tahu teror pocong di kampung kita ini.
Tapi aku takut, Kak.
Baru gitu aja udah takut.
Masa cuma gara-gara buku doang kamu ngambek kayak gini?
dan merusak persahabatan kamu sama kak bellanya
Persahabatan kamu sama Ali.
Emang ya, kamu tuh dari dulu gak berubah-berubah.
Tapi Pril, kamu tahu kan buku itu tuh buku kesukaan aku.
Kan buku bisa dibeli lagi, Bel.
Persahabatan itu kan susah dicarinya.
Dan gak ada yang jual.
Kan kalau buku cuma sebuah benda.
Tapi kalau persahabatan adalah sahabat yang menemani kita.
Setia ataupun susah.
Aku juga minta maaf gara-gara soal buku doang.
Aku jadi marah-marah sama kamu.
Nah, gitu dong.
Namanya baru sahabat.
Dan sekarang jadi damai deh.
Aku mau bantuan dari kalian.
Bantuan apa, Li?
Dia udah ngecelakain mami aku.
Kita harus cari cara.
Biar kita semua tahu ada apa sih di balik ini.
Itu kan rumahnya Pak RT, teman-teman.
Pak RT kenapa lari?
Ayah dikejar pocong.
Aduh, mudah gitu.
Ayo pulang aja udah.
Pokoknya aku harus selamatin ayahku.
Ayah aku kan penakut.
Kalau ayah aku dalam bahaya.
Aku kan kasihan juga.
Coba kamu bayangin kalau mami kamu dalam bahaya.
Kita harus nolongin ayahku.
Heran tuh pocong.
Jatuh cinta sama saya apa ya?
Mentang-mentang saya duda.
Kuburnya makin deket nih.
Ngapain sih ngagetin ayah aja?
Ngumpet ini banyak yang nguber.
Jangan berisik dong.
Mana ya? Ayo kita ikut.
Ih.
kena lekker ya
Ah, bisa enak.
suatu suatu cangar digoai sama jam sebelas
Aduh, tapi.
Senengannya bikin pingsan warga pada ngegeletak di pinggir jalan.
Kan jelek kelihatannya.
Iya juga sih.
Udah, Om RT, nanti aja dibanguninnya Bu Endangnya.
Kalau misalnya kita bangunin Bu Endang dulu.
Jejak pocongnya keburu hilang.
Kok pada ke arah sana sih?
Iya, Pak RT, kayaknya ada yang aneh nih.
Kok aneh pocongnya bukan masuk ke kuburan?
Malah belok ke situ.
Ya iyalah, Pak RT, masa pocong ke mall?
Iya juga sih.
Jawab aja nih bocah.
Itu pocong malah belok ke arah tanahnya Pak Juki.
Harusnya kan masuk ke dalam kuburan, terus diem.
Ini malah masuk ke areanya Pak Juki.
Eh, tunggu sebentar ya.
Tunggu ya. Iya. Sabar ya.
Nih, buat lo.
Nih, buat lo.
Kok cuma segini, Bang?
Gak sesuai perjanjian nih, Bang.
Ya elah, lu pada nggak ada bersyukurnya ya.
Itu juga udah cukup.
Eh, tapi kalian tenang aja, ya. Nanti.
Kalau tanah gua laku tinggi, komisi kalian nih akan gua tambahin.
Bener ya.
Eh, kalian dengerin.
Itu kepala yayasan setelah kejadian ini pasti mau beli harga tanah lebih tinggi lagi.
Ya udah kalau gitu gua makasih ya. Ya.
Atas bantuan kalian semua.
Ini terakhir kalinya kalian tuh jadi.
Nanti kalau gua butuh lu, pasti gua calling lagi nanti.
eh makasih bro
sampai jumpa di video selanjutnya

Ah.
sampai jumpa di video selanjutnya

Bangun kau, Juki.
Apaan sih, berisik amat sih? Ah.
Jeung ngabalieur sate.
Eh, siapa lu?
Kamu kan ketuanya pocong.
Ente gak lucu bercandanya.
Ini orangnya.
Hei Bang Joki.
Ketahuannya sekarang siapa kamu?
Hmm, ternyata Bang Juki ya biang kerok semuanya.
Kurang ajar kamu teh Juki.
Bang Juki itu sudah mengganggu.
Stabilisasi kenyamanan warga desa sini.
Itu artinya merepotkan para hansiper.
Jadi kerjaan aja kamu.
kamu sudah berhasil
Coba jelaskan kepada kami.
Apa maksud dan tujuan Bang Juki?
Meneror warga kita ini dengan hantu pocong.
Saya jadi rugi besar.
Mindah-mindahin semua kuburan-kuburan palsu itu.
Saya juga gara-gara Bang Juki jadi pocong.
Saya teh sampai kaget.
Iya, Pak RT.
saya siap pak rt dihukum
Siap Pak RT dihukum.
Dimasukin penjara juga nggak apa-apa.
karena saya salah pak rt
Salah, Pak RT.
Bang Juki kita hukum sosial.
Bang Juki harus membongkar.
Semua kuburan palsu yang Bang Juki bikin.
Pekerjaan Bang Juki.
Selama 6 bulan itu.
Tidak digaji sama sekali.
Dan yang terakhir.
Bang Juki wajib mengganti rugi.
Seluruh kerugian warga.
Termasuk kayak Bu Messi udah jedot.
Yang ini juga harus diganti semuanya.
Tanda keluarga Bang Juki.
Akan dibeli sama yayasan.
Dengan harga sesuai.
Jadi Bang Juki nggak usah khawatir ya.
Tuh kan, udah jahat.
Masih aja ada orang baik yang nolongin.
Tapi terus bagaimana nasib?
Yang di kuburan palsu itu.
Ganti, pokoknya ganti.
Iya, Mbak Messi.
Akan saya kembalikan semuanya.
Nih, aku gantiin buku kamu.
Yang jatuh kemarin di kebun.
Karena kamu udah mau tanggung jawab.
Aku seneng banget.
Apalagi bukunya sama kayak yang punya aku.
Itu aku belinya di pasar loak.
Itu barangnya masih bagus-bagus kok.
Aku masih senang.
Kamu udah mau bertanggung jawab.
Lagian isinya sama-sama serem.
Nah, gitu dong.
Itu baru namanya sahabat.